Ada lauknya nggak? Enggak, Be. Surti nggak sempet masak. Kemarin kan berangkatnya mendadak.
Si, Pak. Oh, ya Pak. Ada yang bisa dibantu, Pak? Pak.
Bang Rizalnya ada, Pak? Lagi ke Tanah Abang, Pak. Beli bahan.
Abang jalan dulu.
Mah. Apa toh, Pa? Bantuin Papa dong. Papa nggak bisa keluar. Duh, Papa nggak bisa keluar ya? Pintunya kekecilan.
Pak, tolongin, Pak. Pak. Alhamdulillah. Makasih, Pak.
Udah, Pak. Cepetan. Bukain pintunya. Mama mau masuk-masukin barang.
Ya, Mah, Papa lupa bawa kunci.
Aduh, Babe mati lagi handphonenya.
Pelek lama lo mana, Pur? Udah gue kasih Wawan. Kenapa lo kasih? Itu kan masih laku dijual.
100.000. Biarin aja, Jak. Toh motor gue udah keren. Maaf. Jak, lu masih lama kagak ngobrolnya? Iya, Pak Haji. Assalamualaikum. Pak Odi. Nah, boleh, boleh, Bang Boy, berangkat. Kiri. Bayar dulu, Bang. Mas, dua. Dua. Bayar, Mbak. Makasih ya, Bobby. Iya, sama-sama. Ya. Beduk maghrib masih lama ya, Rod? Emang apa? Gua haus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Surti udah sampai rumah deh. Udah, Be. Terus lu ngapain?
Jalan.
Di sini aja. Ntar gue jelasin. Mau curhat ya? Bentar ya. Ayo. Jadi Bapak udah bisa ditinggal, Mah? Udah, Pak. Sekarang udah bisa duduk.
ini mbak kuburnya ini masih di terima kasih mata nunia sama sama oh ya saya mau langsung

Bikin jas. Makanya kita jalannya harus cepetan. Takutnya Bang Rizal itu udah beli bahannya ke Tanah Abang. Yuk. Udah, nyok. Pantesan, saya tuh udah pernah lihat Mbak Surti di sini. Iya, Mbak Yuni. Kasihan juga Bang Deddy, Bobby, Babe kalau ditinggal kelamaan di kampung. Apalagi ini kan bulan puasa. Bayang repotnya kalau pada mau buka sama sahur. Oh iya. Ini Mbak, buburnya. Oh iya, Mas. Ini Mas Dedi, terima kasih matur nuwun ya. Sama-sama. Oh iya, saya mau langsung pamit ya Mas Dedi. Iya Mbak. Mbak Surti, saya langsung permisi nggih. Iya, sering-sering ke sini. Iya, bareng Mbak. Assalamualaikum.
Bawa dong, Be. Banyak. Itu ada kue-kue di meja dalam.
Ada lauknya nggak? Enggak, Be. Surti nggak sempet masak. Kemarin kan berangkatnya mendadak.
Si, Pak. Oh, ya Pak. Ada yang bisa dibantu, Pak? Pak, Bang Rizalnya ada, Pak? Lagi ke Tanah Abang, Pak. Beli
Bahan. Bro, jangan-jangan beli bahan buat jas gua. Gimana nih? Tenang aja, Man. Kita tunggu, ya. Dulu ya, Pak.
Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama udah pulang.
Kok Papa nggak bilang Bobby? Ya, kan udah tahu sekarang.
Mau ke mana? Mau ke warung. Beli bahan-bahan buat masak. Kagak usah masak lah, mah.
Mama kan capek baru nyampe. Istirahat aja ya. Ya udah. Bob, ntar beli makanan di warung biasa ya.
Ya, tapi ntar sore Bobby mau buka puasa bareng temen, Pak. Kamu kagak kangen sama mama kamu? Malah milih buka bareng temen.
Kebetulan ada Mas Indro sama Mas.
Kasman. Kenapa, Bang? Saya mau konfirmasi, Bang. Pesanan kemarin nggak jadi saya buat karena bahannya
Uang DP-nya saya balikin ya. Maaf sebelumnya, Bang. Makasih, Bang. Iya.
purtis tadi ada siapa ya
Pur, Tis, tadi ada.
Tukang sol sepatu kagak nyariin gua.
Jangan-jangan sendal mertua gue dibawa kabur.
Jangan suuzon dulu lu, Jak.
Siapa tahu lagi ngider.
Mendingan lu cari aja, Jak.
Mot, tumben kamu pulang cepat.
Mau tahu aja.
Kang Tisna, Mas Pur.
Jangan ada yang ngikutin.
Nah, ini baru mau nanyain.
Kabar gua tambah ganteng kan?